Kementerian BUMN berencana akan membangun rumah sakit internasional di Sanur, Bali.
Dengan adanya RS Internasional ini diharapkan nantinya warga negara Indonesia.
Tidak perlu repot-repot berobat ke luar negeri, tapi cukup datang ke Bali.
Tak tanggung-tanggung, pemerintah juga berencana akan menggandeng Mayo Clinic Amerika Serikat.
Yang disebut sebagai rumah sakit kanker terbaik di dunia.
Menteri BUMN Erick Thohir menyebut pembangunan RS Internasional ini.
Sebagai potensi yang bisa digarap untuk Bali yang merupakan daerah pariwisata dunia.
Dari sisi komersial, Erick mengklaim RS ini nantinya bisa bersaing dengan rumah sakit internasional.
Di beberapa negara tetangga.
Mengingat setiap tahun ada sekitar 600 ribu warga negara Indonesia berobat ke luar negeri.
Meski belum diketahui jumlah investasi maupun waktu pembangunannya,
Namun rumah sakit ini disebut akan beroperasi pada tahun 2023 mendatang.
Tentu pembangunan rumah sakit internasional.
Di Sanur itu kan bagian bagaimana ekosistem pariwisata di Bali terus seimbang dan tumbuh.
Ada potensi lain yang kita bisa angkat di Bali ini.
600 ribu warga Indonesia berobat di luar negeri.
Nah, tentu kita harus membuat persaingan baru supaya 600 ribu ini tidak ke luar negeri.
Ya ke Bali saja.
Nah, karena itu kita sedang mengusahakan kawasan ekonomi khusus untuk kesehatan.